lu punya urusan kan sama anak anak
Sekarang. Yaudah, gue antar. Gue takut lo kenapa-napa. Nggak usah, Bos. Gue udah sehat kok. Lagi pula, lu punya urusan kan sama anak-anak?
Kalau gitu gue cabut duluan ya. Gue yakin Edo lagi nutupin sesuatu.
Gue harus mastiin ke mana dia sekarang.
Gue cabut duluan ya.
Guys, kalau gitu gue cabut juga ya.
Kalau ada apa-apa, telepon gue.
Kalian mau ke mana?
Kakak mau ngopi?
Mau ke kafe-kafe gitulah.
Aku boleh ikut gak?
Boleh ya, boleh ya, boleh ya, please.
Kamu tuh lagi sakit.
Jangan, udah kamu di rumah aja.
Ya, nggak mau ah, Kak.
Aku maunya makan di sana aja.
Lagian aku tuh butuh ngeliat yang seger-seger.
Aku butuh refreshing.
Kalau aku di rumah doang yang ada aku lemes lagi.
Gimana gue ketemu Edo ya kalau si Reva ngikut?
Ya, kakak kok kayak gitu sih mukanya?
Kakak bete ya gara-gara aku mau ikut.
Kakak gak bete.
Kak, udah gak usah khawatir sama aku.
Nanti aku di sana disogok kroffel dikit juga udah pasti udah seger lagi.
Lagian kalau aku kenapa-napa.
Kan ada kakak tersayang.
Yang siap siaga jagain aku kapan pun dan di mana pun.
Ya boleh ya, boleh ya.
Iya deh, Tuan Putri.
Hamba bisa apa kalau Tuan Putri udah ngomong?
Nanti emaknya kumat.
Salah.
Ya, kambuh nanti kambuh ya.
Udah langsung atau?
Aku mau ke dalam dulu ganti sepatu.
kakak tunggu di mobil aja
eh ngerti kan
pokoknya nanti lu udah two bak
Olin, Olin, menurut Olin, Boy itu bakal jagain Sila nggak ya?
Harusnya dong, Tak. Secara nih ya, mereka itu kan udah tunangan.
Nah, apa pun yang terjadi sama Sila, itu pasti otomatis jadi tanggung jawabnya Boy.
Iya sih, tapi tuh Tata bingung banget deh.
Kenapa Boy masih cuek bebek banget sama Sila?
Nggak kayak di sini nih, yang di drakor-drakor yang lagi Tata tonton.
Aduh, lo jangan samain sama yang drakor lo tonton dong.
Tapi gue yakin deh kalau Sila itu bakalan ngelakuin cara apa pun supaya Boy balik lagi sama dia.
Secara kan lo tau sendiri, dia cinta mati banget sama Boy, ya kan?
Iya sih, tapi tuh ya Tata tuh suka mikir kalau Boy sama Sila udah so sweet banget kayak di drakor.
Pasti gemesin banget deh. Nih.
Aduh, Boy ke mana sih? Katanya beli makan doang, tapi kok lama banget.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Yaudah deh, gue telepon Olin aja.
Ini udah angkat aja.
Siapa sih yang gangguin gue maskeran?
Kali aja penting.
Sini pasti ada hot news nih, cepetan kita ngegosip.
Ih, Olin itu kan OMG punya Tata. Kok dipakai-pakai sih?
Wah, pelit banget sih.
Sama teman sendiri juga pinjem.
Lo jadi beneran pura-pura sakit, Sil?
Oh, dan nyokap gue juga ngebantuin.
Jadi dia ngeyakinin Om Herman sama Boy kalau gue ini bener-bener sakit.
Berarti Boy udah di sana dong nemenin lo.
Udah dong.
Sekarang lagi pergi sih.
Tapi cuma beli makan kok, harusnya sih cepet ya.
Oh iya, gue juga udah siapin tempat istirahat buat Boy.
Lo kebayang gak sih?
Gak sabar deh gue.
Kalian berdua tuh pasti so sweet banget.
Bener kan kayak yang tadi drakor Tata tonton.
Duh, korban drakor.
Tapi Tata jadi jealous. Kapan ya Tata bisa jadi kayak Sila Boy juga?
Udah dulu ya, Boy kayaknya udah sampai nih.
Tuh kan Sila kebiasaan, kita belum selesai ngomong juga.
Gak apa-apa, namanya juga teman lagi usaha tuh harus disupport.
Eh, kok lo berdua sih?
Lo ya, lo jangan pernah panggil gue bebe bebe lagi. Awas.
Lagian kenapa muka lu syok gitu sih?
Biasa aja kali. Lu nggak pernah ngelihat wajah tampan.
Hah? Bukan begitu, kayak muka lu nyeremin dah.
marangan lo asal lo tau ya waktu gue bayi ada perlombaan baby face namanya
Waktu gue bayi ada perlombaan baby face namanya.
waktu gue bayi ada perlombaan baby face namanya
Gua juaranya di kampung gua.
Gua tahu tuh kenapa.
Jurinya siwer, combro.
Lo berdua bisa diem gak sih, gak usah berisik?
Gue lagi sakit nih, mau istirahat.
Gue memang pengennya lu itu istirahat dengan tenang.
Biar keadaan lo juga cepet pulih.
Udah, lu istirahat aja yang tenang di sini ya.
Gue sama si Misro jagain lo di sini.
Kenapa kalian berdua sih?
Si Boy lagi beli makan buat kita.
Tadi dia ngabarin gue sama Ian.
Gue jagain lu di sini.
Gagal deh rencana gue berduaan sama Boy.
Eh, minggir-minggir, itu buat Boy.
Ya ilah, gue cuma numpang rebahan doang.
Bentar, ntar kalau Boy dateng gue minggir.
Ya lagian gue juga capek.
Tadi habis lari-larian dikejar sama anak geng serigala.